Jumlah penduduk muslim yang minoritas menjadikan suasana Ramadan di sejumlah negara Asia Timur tidak berbeda jauh dengan hari-hari biasa, seperti contohnya di Jepang.
Dengan mayoritas penduduk berkeyakinan Shinto dan Buddha, warga yang menganut agama Islam tentunya tetap bisa merasakan suasana Ramadan di salah satu masjid yang berlokasi di Prefektur Gifu, Jepang.
Masjid yang dibangun pada 25 Oktober 2007 ini merupakan masjid pertama di prefektur Gifu yang bergaya khas masjid di Timur Tengah.
Masjid Gifu ini pun menjadi pusat kegiatan Ramadan dengan suasana hangat dan kekeluargaan.

Untuk mengetahui bagaimana suasana Ramadan di Jepang, sudah
Bergabung bersama kami malam hari ini melalui sambungan Skype, warga negara Indonesia yang bermukim di, kalau tadi Gifu, sekarang di Kobe, Jepang.
Halo, selamat malam atau mungkin bisa saya katakan Konbanwa Aisyah Rahmayanti.
Oke, Aisyah, bisa ceritakan sama kami nih, bagaimana sih rasanya puasa atau beribadah di bulan Ramadan selama kamu menetap di Jepang? Iya.
Ya jadi benar ya, kita di sini karena minoritas.
Emang nggak terlalu berasa kalau ini bulan Ramadan gitu ya.
Alhamdulillahnya di sini ada komunitas nih.
Jadi komunitas pelajar Indonesia yang di sini suka ngadain acara bukber gitu, sampai terawih bareng.
Jadi ya di situlah momen Ramadannya baru berasa.
Kalau hari-hari biasa ya sama aja.
Nggak berasa gitu.
Itu kalau di Prefektur Kobe ya, tempat kamu berada sekarang. Ada berapa orang WNI tepatnya yang ada di sana?
Dan kalau misalnya berbicara secara makro gitu untuk warga negara Indonesia yang tinggal di Jepang.
Apakah ada kontak gitu atau misalnya bukber secara ramai-ramai yang dikumpulkan oleh KBRI Jepang atau KBRI Indonesia di Jepang maksud saya?
Oh, kalau Kobe kan lebih dekat ke Osaka ya, KBRI-nya, KJRI-nya di Osaka gitu ya.
Kalau untuk buka bersama yang dikelola KJRI itu saya kurang tahu gitu.
Karena ini adalah Ramadan pertama saya di sini gitu ya.
Jadi berapa orang WNI-nya juga kurang lebih mungkin ya berapa, mungkin ratusan juga ada kali ya.
Cuma ya tetap aja nggak terkoordinir karena jauh gitu ya.
Sama udah sibuk ya dengan aktivitasnya masing-masing ya Aisyah ya.
Kalau misalnya dari Aisyah sendiri nih secara pribadi nih, ini tahun pertama melaksanakan ibadah puasa di sana.
Tantangannya, kemudian juga suka deh, rasa suka dan juga rasa kangen Indonesia apa saja sih yang tidak ditemui gitu saat melaksanakan ibadah Ramadan di Jepang?
Ya, kangennya pertama di sini nggak ada yang bangunin sahur ya.
Maksudnya kalau di Indonesia kan sahur aja udah rame gitu ya.
Pasti kalau maghrib itu mau ada apa? Sebelum maghrib kan ada ngabuburit gitu kan.
Kalau di sini kan ya nggak ada gitu, sepi-sepi aja gitu.
Itu sih yang paling bikin bedanya gitu hawanya.
Oke, kalau durasinya sendiri gimana, Aisyah?
Durasi kemudian juga iklim.
Kalau durasinya sendiri gimana?
Kan kalau misalnya di Indonesia kan sekitar lebih dari kurang lebih 6 sampai 7 jam.
Kemudian juga dengan cuaca yang tropis panas.
Kalau di Jepang gimana?
Kalau sekarang karena lagi peralihan mau ke summer, jadi belum terlalu panas gitu ya, alhamdulillahnya.
Cuma untuk jam durasi puasanya itu yang cukup beda.
Kalau di sini kan kita udah mulai subuh nih jam 3 nih.
Pagi, maghribnya baru jam 7 malam gitu.
Sedikit lebih lama ya.
Sampai 16 jam gitu ya.
Sedikit lebih lama ya.
Tetap semangat ya Aisyah ya.

Sekarang kita bicara mengenai menu ya.
Kalau makanan kan biasanya jadi prioritas nih biasanya untuk orang-orang mencari takjil buka puasa.
Nah, kalau di Indonesia nih ada kolak kita punya ya.
Terus kemudian juga gorengan gitu.
Nah, kalau di Jepang yang notabene kan sebenarnya untuk menu makanannya sendiri cukup bervariasi ya.
Tapi banyak juga nih menu tidak atau masakan tidak halal.
Nah, untuk warga negara Indonesia yang melaksanakan ibadah puasa, kira-kira apa nih yang biasa dikonsumsi untuk sahur dan juga berbuka?
Ya biasanya kita masak sendiri gitu ya.
Jadi kalau lagi buka bersama gitu, ya udah, jadi kita masing-masing kita iuran.
Bukan iuran, apa, sumbang gitu.
Ikut bawa makanan gitu yang kita masak sendiri gitu.
Karena kalau beli kan kita nggak tahu itu halal atau enggak gitu kan.
Jadi ya itu masakan-masakan Indonesia juga sebenarnya yang kita masak gitu.
Jadi sekalian potluck, terus kemudian juga tombo kangen ya.
Sama menu masakan di Indonesia.
Ini kan puasa tinggal seminggu lagi ya.
Sedikit lagi Lebaran nih Idul Fitri.
Ada persiapan khusus gak nih dari warga negara Indonesia untuk melaksanakan Lebaran?
Atau mungkin Aisyah mau mudik ke tanah air nih?
Kalau mudik kayaknya belum ya.
Mudik belum bisa.
Cuma kalau persiapan juga kayaknya nggak ada persiapan khusus.
Karena di sini kan kita dapat liburnya juga cuma hari pertama Lebaran gitu.
Jadi dapat izin libur gitu ya.
Boleh izin libur cuma hari pertama Lebaran.
Dan itu ke masjid yang cukup jauh gitu kan.
Biasanya di KJRI atau di pusat kota gitu.
Jadi sebenarnya nggak ada, jadi nggak berasa lebarannya kayak lebaran di Indonesia gitu.
Iya, jadi apa ya, beda sedikit ya dibanding kalau misalnya Indonesia kan.
Semuanya dilaksanakan secara masif ya.
Tapi kalau di sana.
Tapi semoga tidak mengurangi amal ibadah ya yang Aisyah dan juga teman-teman lakukan selama bulan Ramadan ini.
Terima kasih Aisyah atas informasinya.
Terima kasih telah berbagi bersama kami.
Semangat terus ya melaksanakan ibadah puasanya.
Ya, terima kasih.